Bocah laki-laki ini terlihat basah kuyup karena keringat usai pesawat Airjet mengalami gangguan saat
Terbang dari Bali menuju Jakarta Selasa sore. Video yang beredar luas ini sempat diabadikan.
Oleh akun Felis Puspa di media sosialnya. Kepada Detikcom, Direktur Utama Airjet Ari Ashari menjelaskan,
Pesawat yang membawa 179 penumpang itu mengalami gangguan tekanan udara sehingga tak berfungsi.
Saat berada di ketinggian 30.000 kaki. Meski demikian, pesawat berhasil mendarat dengan
Selamat di Bandara Soekarno-Hatta pukul 18.40 waktu Indonesia Barat. Pihak Airjet pun meminta
Maaf kepada seluruh penumpang pesawat atas insiden ini. Gimana? Oh, jalan.
Sebuah perahu nelayan tradisional di perairan Tuban, Jawa Timur bergentayangan tanpa ada orang.
Di atasnya Selasa pagi. Perahu berputar-putar tanpa arah sehingga mengejutkan para nelayan yang sedang
Mencari ikan. Setelah ditelusuri, perahu tersebut merupakan milik Wiji, seorang nelayan asal desa.
Socorejo, Kecamatan Jenu, Kabupaten Tuban. Pria 57 tahun itu sempat dinyatakan hilang setelah 2
Hari korban berhasil ditemukan dalam kondisi sudah meninggal dunia. Diduga korban yang melaut.
Sendirian terpeleset dan jatuh saat menebar jaring. Tim Liputan CNN Indonesia.